Kamu mencintai Andin.
Kamu harus jujur dengan hati kamu.
Hati-hati di jalan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu udah pesen taksinya, Pa?
Udah, sebentar lagi nyampe kok.
Tadi kamu bilang Al itu kan cinta sama Andin.
Tapi kalau bukan karena cinta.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
Dia bahkan tidak bergeming, tidak bergeser sedikit pun.
Dia nunggu dengan sabar.
Bahkan Al menangis untuk Andin.
Ya udah sepantasnya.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
Sini udah nyampe katanya.
Sini udah nyampe.
Aduh, aduh, aduh, anak cantik mau pipis.
Sekali lagi ya. Means a lot. Sama-sama, Bu. Saya juga senang bantuin Rena. Thank you. Yang salah bukan saya.
Aldebaran udah fitnah saya, Pak.
Bukan saya yang salah, Pak. Ayo.
Kira-kira Bu Rosa tahu nggak ya?
Soal laki-laki yang bermasalah dengan Aldebaran kemarin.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
It's a very long story, Nino.
Ceritanya panjang sekali.
Jadi ada orang dari masa lalunya Aldebaran.
Yang menyimpan dendam.
Andin diculik dan.
Jadinya seperti ini.
Aldebaran dengan Roy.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
Saya harus jawab apa ya ke Nino sekarang?
Finally winner, Mr. Nino and Reina Putri Alfahri.
Terima kasih, thank you.
Pinter. Mana Kisnya?
Saya rasanya masih nggak percaya, Nin. Dari kemarin.
Kamu. Saya menangis.
Kamu lagi. Lain kali.
Benci sekali sama kamu.
Apa kemarin aku gak salah dengar?
kenapa kemarin aku gak salah dengar